Teman kantor aku dan sekarang dia jadi pacar aku. Kamu mau nikah? Tapi Kenapa? Ibu takut ya? Kalau aku setelah menikah
Aku ninggalin ibu gitu? Enggak. Itu nggak akan terjadi, Bu.
Untuk tinggal. Oke, makasih. Oke, Pak. Hei Rizal, selamat ya Rizal.
Kerja kamu 6 bulan ini luar biasa bagus.
Dan sebagai apresiasi serta kepercayaan saya ke kamu.
Kamu saya angkat sebagai direktur operasional.
Iya, yang benar, Pak.
Itu sudah keputusan saya.
Ini bagus banget cincinnya.
Boleh aku pakai?
Iya, dipakai dong.
Bagus. Aku suka banget cincinnya.
Aku tuh bangga banget loh sama kamu.
Belum setahun kamu kerja di kantor ini.
Tapi karir kamu kayaknya menanjak terus.
Sekarang aja kamu udah jadi direktur yang paling muda kan di kantor?
Alhamdulillah, Tuhan menjawab semua doa-doa aku.
Dan yang pasti ini pasti doa dari ibu aku.
Kamu masih ada ibu?
Alhamdulillah dia di kampung.
Maksudnya?
Hidup aku. Aku?
Tapi kalau kamu mau pikir-pikir dulu, nggak apa-apa. Aku rela kok untuk nunggu jawaban kamu.
Sarah, aku janji, aku akan berusaha untuk bahagiain kamu. Dan aku nggak akan sedikit.
Nyakitin kamu. Iya, aku percaya kok sama kamu. Kamu mau kan? Secepatnya aku kenalin sama ibu aku.
Mau dong. Ibu. Riza! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar?
Sehat, Bu? Alhamdulillah. Baik. Kamu kok datang juga nggak bilang-bilang.
Sih sama ibu? Ya, biasa. Maaf ya kemarin aku nggak bisa pulang. Ya udah, nggak apa-apa, udah lewat juga.
Sekarang ibu bisa lihat kamu ada di sini. Ibu senang banget. Hai Zal, apa kabar? Ya, alhamdulillah baik.
Kamu nggak ke Jakarta juga? Di sana banyak loh insinyur mesin yang dibutuhkan. Tuh, dengerin. Enggak, kayaknya aku masih betah di sini.
Kenalin, ini Sarah.
Sarah, iya sayang. Ibu Siti.

Gimana kerjaan kamu di Jakarta? Cerita.
Dong sama ibu. Alhamdulillah lancar, Bu. Kan berkat doa Ibu.
Bu, kedatangan aku ke sini, aku minta doa restu.
Sarah ini teman kantor aku dan sekarang dia jadi pacar aku. Kamu mau nikah? Tapi Kenapa?

Ya. Kalau aku setelah menikah, aku

Dari rumah ini.
Bukan itu masalahnya.
Ibu masih betah di sini.
Nggak nolak tawaran Rizal ya?
Rizal mau ibu tinggal sama Rizal.
Sampai kapan pun.
Biar Riza nggak kepikiran ibu tinggal.
Saya terima nikahnya dan kawinnya.
Sarah binti Stanley Fernando.
Dengan mas kawin seberat
Gram dibayar tunai.
Oh iya Bu, Sarah udah masak spesial buat Ibu.
Makanan apa itu?
Ibu kok belum pernah dengar.
Di kampung nggak ada.
Itu masakan Itali, Bu.
Ya biasalah, Sarah suka makanannya yang barat-barat gitu.
Nanti perut ibu malah
Mules kalau makan makanan orang bule.
Lebih baik ibu masak ya.
Ibu pengen masak sayur asem, sambal teri, sama lalapan.
Bu, aku udah lama loh nggak makan itu.
Dengarnya aja langsung lapar.
Buruan, Bu, aku pengen makan itu.
Bu, makanan ibu ini dari dulu emang gak ada top.
Ya udah, besok ibu masak lagi deh buat kamu.
Mau dimasakin apa?
Kalau tiap hari dimasakin kayak gini aku bisa gemuk.
Loh Sarah, kamu kok nggak makan?
Makan dong, cobain sedikit ya masakan ibu.
Oh, nggak usah, nggak usah, Bu.
Saya masih kenyang.
Biasa perempuan, Bu. Sarah lagi diet.
Ngapain juga sih pakai diet-diet jalan.
Sampai jumpa.